Ya, Good Morning masih bersama Anda. Kita masih bicara soal sepak bola yang kini bukan hanya milik pria, tetapi kaum hawa pun turut menikmati olahraga yang satu ini.
Apalagi pada Piala Dunia 2018 sejumlah wanita cantik tampak menghiasi tribun penonton dalam setiap pertandingan.
Nah, demi mendukung tim nasional negara mereka masing-masing, ya, kita bisa melihat wajah-wajah cantik ya yang berada di tribun memberikan semangat bagi para pemain sepak bola yang sedang bertanding di lapangan.
Nah, jadi mereka hadir di stadion lengkap dengan atribut ataupun jersey negara yang didukung.
Kehadiran sejumlah wanita cantik tersebut mewarnai meriahnya perhelatan Piala Dunia kali ini.
Tidak mau kalah, wanita asal Indonesia pun ada yang sengaja hadir langsung di Rusia untuk menonton Piala Dunia 2018.
Kita bicara soal Sandra Olga, presenter olahraga tanah air sengaja terbang ke Rusia untuk merasakan langsung atmosfer momen spesial perhelatan akbar 4 tahunan ini.
Seru banget ya.
Nah, ini dia ya, sekarang sudah hadir nih para wanita-wanita pendukung sepak bola, pecinta sepak bola yang kenapa nggak di Rusia, sekarang nggak dukung timnas Indonesia.
Sana tuh emang sengaja, jadi aku bulan Desember emang sengaja mau beli tiket itu untuk pembukaan.
Who knows, Sandra bakalan jadi siaran di Trans TV gitu.
Ternyata beneran Sandra yang bawain.
Jadi memang kebetulan sih itu.
Oke, sebenarnya rencana itu udah dari jauh-jauh hari ya.
Memang mau pembukaan, terus nanti siapa tahu aku jadi presenter.
Contohnya gitu. Eh, ternyata.
Beneran gitu ya. Beneran, terus jadinya jadi kayak live report gitu malahan di sana.
Terus gimana rasanya nonton langsung di Rusia?
Euforianya sih luar biasa banget ya.
Kita kayak ketemu sama beberapa turis dari aneka macam negara, mereka dukung negaranya masing-masing, nyanyi.
Jadi satu kubu dengan kubu yang lain itu musiknya beda-beda.
Tapi karena kata-kata yang fun itu adalah Amerika Latin, jadi makanya paling enak itu ke kubunya Amerika Latin.
Di sana yang seru dari Meksiko, terus dari Brasil, Argentina, tuh semangatnya luar biasa.
Makanya aku kenapa pingin yang laga pembuka karena di sana orang-orangnya masih semangat gitu.
Kalau udah final, kalau misalnya dari dua negara ini sama-sama orang yang calm gitu, kayaknya kurang fun deh.
Makanya untuk yang first time memang harus datang ke laga pembuka sih.
Betul. Jadi semua negara pun masih berkumpul di sana termasuk dengan pendukung-pendukungnya ya.
Final kalau memang pencinta negara itu pasti harus datang banget karena deg-degan juga kan.
Kalau Kartika juga ini ya, apa namanya, cinta banget sama sepak bola nih kayaknya nih ya.
Iya, karena ngikutin memang dari muda, dari kecil. Dari muda.
Berarti sekarang udah tua.
Melukai hati Prabu yang sangat mencintaimu, Kartika.
Apa yang bikin Kartika suka sama sepak bola?
Karena memang suka sama semua olahraga.
Dan waktu muda memang, waktu kecil memang sering sering main game, sering main FIFA, jadi sering perhatiin.
Sering perhatiin MotoGP dan ayah itu suka sekali sama bola MotoGP, jadi sering ya ikut dia untuk nonton MotoGP langsung gitu.
Kalau bola lebih suka mainnya.
Jadi really into sport lah kalau gitu ya.
Apa sih yang bikin kalian tuh suka bola selain tadi ya dari ayah dan segala macam? Apa yang bikin bola ini menarik?
Kalau dari mata perempuan.
Kalau Sandra, ini sesuatu yang kita harus pelajari secara umum.
Karena kita harus tahu kekuatan dan kelemahan dari masing-masing personal itu.
Udah gitu mereka kan ada taktik semua.
Dari kacamata pelatih, aku tuh sering melihat itu jadi nilai plusnya.
Di mana setiap pemain ini gimana cara menutupi kekurangannya.
Jadi kayak misalnya ada kiper yang kurang bagus, gimana backnya harus bisa nutupin.
Bagaimana entah di gelandang tengah harus bisa nutupin.
Jadi personal-personalnya itu kayak memang kita harus pelajarin untuk kita tahu.
Kira-kira ntar siapa yang menang.
Udah gitu kan seneng banget kalau misalnya kita bisa prediksi sesuatu yang lebih ke depan.
Yang teman-teman kita nggak tahu, kita udah tahu duluan gitu.
Jadi buat aku sih dari segi knowledge-nya aku melihat itu kayak kita perang, tapi perang in a good way gitu loh.
Jadi buat kalian ini bukan hanya sekedar apa fun aja gitu.
Kalau buat aku nggak tahu kalau Kak Artika.
Kalau aku suka banget sama sesuatu yang nggak bisa diprediksi.
Kayak misalkan deh, nggak usah jauh-jauh, 2018 ini.
Walaupun itu tim raksasa.
Atau tim yang dulunya mendominasi.
Atau tim yang juara.
Saat ini juga nggak bisa kita prediksi dia yang akan menang.
Itu semua tergantung strateginya dan pemainnya.
Dan lagi-lagi walaupun banyak banget pemain bintang yang kemarin.
Itu walaupun secara personal mereka bagus, tapi nggak bisa juga untuk maju ke final.
Bahkan karena permainan itu sekali lagi sepak bola butuh kerja sama tim.
Bola itu bunda.
Jadi nggak bisa diprediksi. Jadi suka.
jadi suka banget sama semuanya
Kayaknya timnas apa tim-tim yang besar itu pada pulang duluan gitu. Udah pulang kampung
Coba coba kita Coba kita. Nggak tahu, kasih dulu deh. Karena apa? Kenapa?
Kalau menurut Sandra, karena mereka pemain bintang itu cenderung individual.
Tapi kalau misalnya pemain yang bisa humblekan dirinya sendiri.
Mereka saling membantu.
Kalau misalnya Lukaku mau jadi top scorer, dia bisa.
Tapi karena dia tahu dua ada.
Dua back di belakangnya.
Maka dia harus kirim umpan ke De Bruyne waktu itu.
Yang akhirnya bisa membawa Belgia menang.
Jadi memang harus ada kerjasama tim di situ.
Nah, kalau misalnya pemain ini pingin jadi top scorer sendiri,
Pasti otomatis dia akan giring bola sendiri kan untuk bisa cetak gol.
Padahal posisinya belum benar gitu.
Jadi memang permainan itu harus bisa kerjasama dan merendahkan diri kita sendiri.
Untuk bisa ngoper ke orang lain yang bikin skor.
Dengar itu Ronaldo ya, Messi.
Apalagi tuh ya. Sandra bicara.
Tapi kalau Argentina nih Messi, menurut aku dia memang kasihan banget sih.
Semua orang, ya mungkin dibilang juga nih sama pelatihnya.
Bilang memang adanya Messi di tim ini sangat membuat pemain semuanya nih excited.
Jadi ketika mereka memiliki bola, mereka langsung cepet-cepet mana Messi, mana Messi.
Jadi seakan nih Messi benar-benar benar yang kata Sandra Olga.
Bilang single player, semua mau oper bola langsung ke Messi.
Padahal Messi nggak bisa mengeksekusi itu sendiri juga. Bebannya ke Messi semua ya.
Jadi bukan cuma ya gol, ya ya ya ya kalah.
Tapi ternyata ada itu analisa-analisa segala macam di dalamnya tuh.
Semuanya mengenal deh.
Ada games ya katanya ya? Iya, coba.
Coba, coba, coba, karena tadi kan sudah tuh sedikit demi sedikit dimulai analisa-analisanya nih.
Sekarang kita mau tahu, menguji sedikit.
Seberapa jauh sih pengetahuan Sandra dan Kartika di sepak bola?
Ada beberapa foto-foto pemain.
Nanti coba kita akan tanya Sandra sama Kartika.
Siapakah mereka dan dari tim mana mereka?
Kalau memang bisa ya.
Coba kita lihat dulu deh.
Kita coba di Sandra dulu ya.
Inggris Tottenham Hotspur.
Waduh, luar biasa.
Tahu ini. 6 gol juga dari penalti.
Ya betul, ini lagi menuju top scorer juga nih dia.
Ini kita rebutan atau gantian? Enggak gantian.
Sekarang main di?
Oke, sesuai dengan bajunya itu.
Kesukaan saya loh Belgia.
Neymar Junior dan kawan-kawan.
Coutinho ini udah ke bandara ya kemarin ya.
Walaupun sekarang dia jadi striker, tapi di MU dia back.
Saya baru tahu bahkan.
saya gak tau
oh iya kita tau juga
Oh iya, ya, kita tahu cuma pokoknya Belgia. Nggak tahu.
Ya taunya Beckham kali ya.
Luka Modric dia.
Ini yang akan lawan Inggris nanti ya?
Wah, ini semuanya juga tahu nih.
Kalian kayaknya.
Masih ada lagi?
Masih ada nggak?
Ada lagi.
oh masih ada nih
Aku tahu.
Ini Dejan Lovren.
aku pernah kenung tuh
Terus dia follow Instagram.
Dia Kroasia.
Jadi itu dia ya.
Karena udah follow-followan mungkin nanti Kroasia lawan Inggris Dua gol nih.
Ini Inggris ya?
Jadi nanti kan ada empat nih.
Prancis, Belgia, Kroasia, Inggris.
Kira-kira kalau Sandra sama Kartika jagoin siapa nih?
Kalau Prancis Belgia siapa kira-kira?
Ntar kita lihat ya siapa yang menang nih.
Terus kalau Inggris sama Kroasia siapa nih?
Jadi kalau gitu final antara Inggris lawan Prancis atau Belgia.
Ya.
Kelinci aku dia memang dari awal.
Dari pertama kan memang nggak ada Belgia sama Prancis.
Dia pilihnya memang kebetulan si Inggris.
Terus habis itu waktu aku kemarin coba-coba iseng-iseng gitu, dia langsung ke Belgia.
Jadi mungkin nanti bisa bedak lagi, nggak tahu lagi ya.
Prancis kalau aku sih.
Oke, nanti kita ya berarti ya coba duel-duel nanti.
Kira-kira siapa yang masuk final beberapa hari kemudian.
Tapi sebelum kita lanjut ngobrol lagi, ada informasi.
Bukan cuma soal Piala Dunia saja sih yang sekarang sedang diagung-agungkan dan juga.
Juga ada Piala AFF U19.
Nah, ratusan supporter yang didominasi remaja perempuan berlarian untuk berfoto bersama.
Tim Garuda Nusantara Minggu sore di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka ini rela menunggu sampai 2 jam sebelum anak-anak didik Indra Sjafri itu berlatih.
Inilah suasana saat pelatih Indra Syafri meniup peluit.
Tanda berakhirnya latihan tim Garuda Nusantara di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu sore.
Ratusan supporter yang didominasi remaja perempuan berlarian demi berpose bersama pemain pujaan mereka.
Keriuhan pun terjadi di lapangan tersebut.
Para supporter ini rela mengejar idola mereka meski pemain timnas itu sudah berlari menuju pintu keluar stadion.
Tak tanggung-tanggung, demi memberi semangat dan melihat idolanya dari dekat, para supporter remaja perempuan ini rela menunggu 2 jam.
Sebelum jadwal latihan timnas U19.

Lihat itu latihan.
Main sepak bola.
Sudah berapa lama ke sini?
Udah 2 jam, 10 jam.
Tadi sempat foto?
Gimana perasaannya?
Bagi para pemain timnas Indonesia U19, kehadiran supporter memang memberi semangat tersendiri meski harus menerima cubitan atau ditarik oleh penggemarnya.
Sudah banyak fans nih, bagaimana, mengganggu nggak sih kalau kayak gini nih?
Enggak ganggu. Senang aku kayak gini. Kita kayak banyak yang support juga kan. Mungkin suatu kebanggaan juga buat aku sih.
Kenapa?
Marah nggak ya?
Enggak, dia ngerti kok.
Sekarang jadi idola, pacar mengerti sekarang ya?
Pelatih Indra Syafri berharap para supporter ini tidak mencederai anak didiknya karena perjalanan karir pemain U19.
Masih panjang dan perlu perjuangan keras.
Nanti malam, tim nasional U19 akan menghadapi tim nasional Thailand dalam lanjutan Piala AFF U19.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Nah, ini ada timnas Indonesia juga nih yang sedang berjuang ya. Mudah-mudahan nanti kita bisa lihat ya Indonesia di Piala Dunia.
Jadi gimana kalau menurut kalian, ngikutin gak sih teman-teman timnas?
Cuma yang akhir-akhir ini kita agak kurang ngikutin karena ngikutin yang Rusia.
Tapi kemarin kalau nggak salah Indra Sjafri bikin apa?
Iya, kehebohan dengan berapa gol dalam waktu
Dalam 20 menit tuh.
Ada 4 gol langsung kan yang sampai apa pemain negara lainnya yang meluk-meluk Indra Sjafri ya.
Jadi mungkin ya dengan kehadiran pemain-pemain muda, tadi kan U19 juga banyak sekali supporternya, mudah-mudahan Indonesia juga beberapa tahun ke depan bisa masuk Piala Dunia ya. Iya.
Saya ngelihat kayaknya jangan-jangan ada hubungan yang langsung nih antara pendukung sepak bola ya, para wanita-wanita cantik ini ya di tribun dengan performa teman-teman di lapangan.
Mungkin kalau di Stadion Senayan ini perlu datang nih sama timnas Indonesia dan bikin mereka semangat.
Mudah-mudahan seperti itu ya.
Tapi ngomong-ngomong terima kasih ya sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Sukses terus untuk karirnya dan juga tetap cintai sepak.
Termasuk sepak bola Indonesia dong.